Puluhan ribu jemaah memadati Masjidil Haram di kota suci Makkah.
Untuk menunaikan ibadah umrah di bulan Ramadan.
Umrah di bulan Ramadan memiliki pahala yang lebih besar.
Daripada umrah di luar Ramadan.
Dalam hadis yang diriwayatkan Imam Bukhari,
Pahala umroh di bulan Ramadan.
Senilai dengan pahala beribadah haji bersama Rasulullah.
Apalagi sejak pemerintah Arab Saudi menerapkan aturan.
Tanpa karantina dan tanpa tes antigen atau PCR.
Hal ini berdampak dengan membludaknya jamaah umrah.
Terutama dari Indonesia.
Tak sulit menemukan jamaah asal tanah air.
Baik saat berada di Masjidil Haram maupun di jalanan kota Makkah.
Seperti Irwan Dinata, jemaah umroh UTM asal kota Bandung, Jawa Barat.
Yang merasakan nikmatnya beribadah umroh di bulan Ramadan.
Umrah kali ini terasa nikmat karena kemudahan aturan.
Dari pemerintah Arab Saudi bagi jemaah umroh.
Jamaah umrah UTM asal Jakarta Timur, Riki Eko Riyadi.
Merasakan pelonggaran protokol kesehatan di Arab Saudi.
Membuat dirinya nyaman dan tenang beribadah.
Di bulan Ramadan, jemaah biasanya menjalankan rangkaian ibadah umrah.
Pada pagi atau sore hari menjelang waktu berbuka puasa.
Puasa tidak menyurutkan semangat jamaah yang berada di Masjidil Haram Makkah, Arab Saudi.
Untuk tetap mengikuti ibadah umroh.
Buktinya, di pagi hari ataupun jelang berbuka puasa,
Jamaah yang akan umroh membeludak sampai penuh.
Meski aturan pemakaian masker sudah longgar,
Petugas tetap menerapkan aturan hanya jemaah yang memakai pakaian ihram.
Yang boleh tawaf di Ka'bah.
Sementara bagi jemaah yang tak memakai kain ihram,
Harus beribadah di lantai 2 atau 3 Masjidil Haram.
Raka Zaipul, Makkah, Arab Saudi.